Tim kecil pengusung Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden dalam pemilu 2024.
Menyatakan pihaknya konsisten mengusung demokrasi rasional.
Tim yang terdiri dari Partai Demokrat, Partai Nasdem, dan Partai Keadilan Sejahtera atau PKS ini juga menyatakan.
Akan tetap berada di jalur yang mengutamakan keadilan rakyat.
Sebagai satu apa namanya ya koalisi ya, berharap ya nanti demokrasi yang akan kita jalani di 2024.
Itu adalah perhelatan demokrasi yang berjalan dengan fair, ya, jurdil, ya, jujur, adil, langsung, ya.
Betul-betul kedaulatan rakyat itu bisa ditunaikan.
Nah, tentu yang ketiga juga tadi.
Kami berbicara tentang bagaimana kami koalisi pendukung Anies ini.
Bisa berkontribusi lebih besar ya bagi perbaikan sistem politik kita ke depan.
Perbaikan sistem demokrasi kita.